Sekarang di sana, langsung saja kita ke kawasan Pasar Induk Kramat Jati. Sudah ada rekan kita Miladia Rahma.
Mila, selamat pagi Mila. Bagaimana kondisi saat ini? Saya melihat di belakang Anda sedang ada petugas dan rupanya warga yang bergabung untuk merapihkan evakuasi barang-barang yang tersisa begitu.
Apakah tanggapan pedagang, Mila, soal kebakaran ini terutama korban, karena mengingat ini tidak sedikit ada 90 kios yang terdampak api.
Begitu. Betul. Selamat pagi teman-teman, betul seperti Anda saksikan Hanum di belakang saya, aktivitas yang terlihat dari pagi kami meliput di sini masih sama dengan yang kemarin begitu.
Masih seputar pembersihan kios-kios yang ludes terbakar.
Ada 90 kios yang sudah kemudian resmi diberitakan baik oleh BPBD DKI Jakarta dan juga pihak dari Pasar Induk Kramat Jati.
Kios ini tentu saja sebagian besar merupakan kios yang menjual bumbu, sembako maupun rempah begitu.
Kalau kemudian kita melihat luasannya, teman-teman, memang betul sekali rasanya satu hari tidak cukup untuk membersihkan kios-kios yang terbakar ini.
Ini kemudian yang membuat masih banyak aktivitas pembersihan yang dilakukan.
Tidak hanya oleh para pedagang saja yang kemudian terdampak, tapi juga mereka para petugas kebersihan dari Pasar Induk Kramat Jati Jakarta Timur juga turut membantu pembersihan.
Bahkan tadi pagi seperti yang tadi sudah disampaikan dalam laporan sebelumnya, ada 4 truk pengangkut sampah ditambah lagi 2 alat berat yang kemudian sudah mengangkut sampah.
Karena sampahnya memang luar biasa besar.
Nah, tentu saja kita ingin tahu lah bagaimana pasca kebakaran yang terjadi kemarin, apa yang kemudian akan dilakukan oleh para pedagang.
Saya akan ajak Anda teman-teman untuk ngobrol sedikit dengan salah seorang keluarga juga pedagang juga yang terdampak, namanya Mita.
Mita, saya pengen tanya, gimana hari kedua setelah kebakaran, apa yang akan dilakukan? Sudah berencana untuk dagang mungkin di mana?
Mungkin untuk berencana untuk berdagang dulu mungkin bakal dari PD Pasar akan diberikan tempat penampungan.
Dan itu juga tidak memungkinkan untuk kita untuk tetap berjualan seperti biasa.
Ya, kami berharap aja dari PD Pasar untuk segera membangun lagi warung kami ini untuk bisa kami segera membuka toko kami lagi, Kak.
Nah, kalau punya kamu, kios kamu yang sebelah mana? Kios keluarga di sebelah mana?
Keluarga kami yang ini Kak, yang ini itu sampai dua nomor dari belakang ini juga punya kami.
Wow, luar biasa. Kalau saya melihat memang dari kemarin kan memang ini salah satu yang belum sempat dibersihkan.
Karena memang kayaknya susah ya.
Harus dibuka lasnya.
Iya, karena kalau misalnya besi-besi yang nggak diangkat dulu, Kak, barang-barang yang di bawah-bawahnya itu kan kami punya tokonya itu kan tingkat.
Nah, yang di atas, yang di bawah itu tuh susah untuk dibersihkan.
Karena semua kan barang-barangnya kan rata-rata dari beling dan juga dari kertas gitu Kak, banyakan.
Ada yang bisa diselamatkan gitu?
Ya palingan cuma beberapa aja Kak, mungkin kalau untuk yang botol-botol nanti masih bisa untuk dicuci.
Jika nanti ada yang ingin membeli, kita mungkin bisa kasih harga murah.
Memang kerugiannya luar biasa ya.
Saya kemarin sempat ngobrol miliaran rupiah, kalau dari kios kamu berapa?
Ya sama Kak, karena kemarin itu pun Papa baru masuk gula 50 karung dengan ukuran 50 kilo.
Semua habis.
Habis semua, Kak, nggak ada lagi yang tersisa.
Mudah-mudahan ada solusi, segera nanti pihak PD Pasar Jaya juga akan memberikan tempat untuk berjualan sementara ya.
Terima kasih Mita atas waktunya.
Itu tadi teman-teman, kita tahu bahwa.
Saya harus memegangi kameramen saya.
Yang saya tahu tentu saja seperti tadi disampaikan oleh Mita bahwa betul sekali.
Sudah menjelang Lebaran, teman-teman.
Jadi mau tidak mau sebenarnya para pedagang ini merugi sangat besar.
Karena saat saat ini stoknya sudah masuk cukup banyak untuk persiapan jelang Lebaran begitu.
Dan kerugian pun miliaran rupiah.
Untuk lebih jauh teman-teman mengetahui apa kira-kira yang akan dilakukan oleh PD Pasar Jaya.
Terutama dalam hal ini adalah pengelola Pasar Induk Ramadjati.
Terkait apa langkah yang akan diberikan kepada para pedagang.
Saya ajak Anda, teman-teman, untuk berbincang dengan Pak Nurman Adi.
Selamat pagi, Pak Norman.
Pak Norman Adi adalah manajer dari Pasar Induk Kramat Jati Jakarta Timur.
Pak Norman kemarin sudah bertemu dengan para pedagang begitu.
Apa kemudian poin-poin yang sudah dikomunikasikan dengan para pedagang, Pak?
Oke, jadi kemarin kita jam 2 siang sudah kumpulkan teman-teman pedagang.
Lalu kita sudah sepakati, ada dua poin yang kita sepakati.
Yang pertama adalah mengenai letak dari tempat.
Penampungan sementara bagi para pedagang.
Yang kedua adalah pedagang tidak dikenakan biaya renovasi terhadap tempat usaha mereka yang terbakar.
Dan itu sebagai bentuk tanggung jawabnya PD Pasar Jaya kepada para pedagang.
Sejauh ini kemudian, kalau saya pengen melihat datanya kan memang 90 yang terbakar.
Tapi ini berapa persen dari kemudian total yang ada di sini, Pak?
Jadi kalau dilihat totalnya di C1 itu ada 1.451.
Yang terbakar adalah 90 tempat.
Jadi di bawah ya sekitar 7% yang terbakar gitu.
Tapi 7% ini juga kan mereka menghadapi bulan suci Ramadan dan Lebaran nanti.
Ini adalah masa-masa mereka mendapatkan keuntungan yang lebih gitu.
Sehingga PD Pasar Jaya berkomitmen akan mensegerakan membuat tempat penampungan sementara.
Tadi saya sempat berbincang dengan salah satu pedagang.
Kemarin juga iya ngobrol bahwa betul ini jelang Ramadan, jelang Lebaran begitu pasokan malah masuk banyak begitu Pak.
Sempat kemudian didata mungkin dari PD Pasar Jaya ada berapa banyak kemudian kerugian, Pak?
Ya, jadi kalau untuk kerugian setiap pedagang berbeda-beda karena sesuai dengan jumlah tempat usaha yang mereka miliki gitu.
Tetapi kembali lagi kalau pedagang belum tentu mau menyampaikan kepada PD Pasar Jaya berapa omset mereka gitu.
Kalau PD Pasar Jaya melakukan sensus pun kepada mereka, mereka selalu mengatakan, waduh Pak, kami rugi gitu.
Kami rugi dan rugi gitu.
Tapi apa pun ini adalah suatu bentuk musibah yang tidak kita inginkan semua gitu.
Ya, kita bicara ke depannya, ya ke depannya kita akan segerakan membangun tempat penampungan sementara.
Dan setelah Lebaran, insya Allah PD Pasar Jaya akan memperbaiki tempat-tempat usaha yang terbakar.
Lokasinya di mana Pak nanti rencananya?
Lokasi untuk TPS itu berseberangan persis dari tempat yang terbakar, itu adanya di sana.
Ya, sebanyak 43 tempat kita siapkan buat para pedagang dan itu sudah disepakati oleh para pedagang kemarin.
Sementara kios yang terbakar 90. Selisihnya ini memang seperti apa, Pak?
Ya, jadi 90 tempat usaha itu dimiliki oleh 43 pedagang.
Jadi ada pedagang yang memiliki lebih dari satu tempat usaha gitu.
Sehingga hasil pertemuan kemarin ya kita sepakati satu pedagang mendapatkan satu tempat di tempat penampungan sementara.
Dan akan berapa lama? Kalau sekarang kan memang kita belum melihat ada tenda-tenda berjualan sementara yang sudah dibangun.
Kira-kira butuh berapa lama, Pak, waktunya?
Ya, kalau untuk tempat penampungan sementara kemarin saya menyampaikan kepada pedagang.
Kurang lebih satu minggu dari kemarin.
Tetapi itu adalah ekspektasi yang maksimal gitu.
Kalau bisa lebih cepat gitu ya, kami lakukan buat pedagang.
Kami berharap di tanggal 18 nanti pedagang sudah bisa berjualan gitu ya.
Artinya tanggal 17 kita coba untuk men-setting tempat penampungan sementara buat para pedagang.
Dan ukurannya untuk di tempat penampungan sementara nanti ukurannya lebih besar dibandingkan tempat modul tempat usaha yang ada.
yang ada ini yang terbakar dua x dua

Nanti yang akan.

Pak Norman, terima kasih waktunya.
Selamat bertugas lagi, Pak.
Oke, itu tadi teman-teman obrolan saya dengan Mita, salah seorang pedagang juga.
Dan juga Pak Norman Adi yang merupakan manajer dari Pasar Induk Kramat Jati Jakarta.
Kita masih terus akan menunggu.
Tentu saja para pedagang berharap tempat atau relokasi sementara ini bisa segera didirikan.
Sehingga perputaran uang mereka juga bisa segera dilakukan.
Begitu, karena mau tidak mau uang harus berjalan begitu.
Komoditas juga harus dijual karena Lebaran sudah sebentar lagi.
Dan mereka tanggungan mereka juga banyak.
Harus kemudian membayar para karyawan dan juga mereka juga mengutang begitu.
Kepada para supplier besar atau importir besar.
Sementara komoditas mereka juga sudah habis terbakar.
Kita akan tunggu bersama-sama teman-teman seperti apa perkembangan nanti.
Kembali ke studio.
Baik, terima kasih Miladia Rahma untuk laporan lengkap Anda.
Juga yang sangat dinantikan soal kapan tenda-tenda itu akan didirikan.
Kapan mereka pedagang bisa berjualan kembali.
Dan kapan juga konsumen bisa kembali berbelanja?
Kalau misalnya targetnya tanggal
18 Juni.
Itu berarti kurang lebih seminggu jelang Lebaran. Jelang Lebaran.
Benar sekali. Ini saya sempat sedikit browsing.
Anda bayangkan di Pasar Induk Kramat Jati itu untuk ongkos.
Untuk harga penyewaan satu kios.
Ukuran 3 kali 6 itu sekitar 35 juta per tahun, Daniar.
Sewanya sudah mahal.
Per tahun tidak terlalu besar.
Omsetnya juga yang hilang banyak sekali.
Jadi apabila hal ini tidak cepat untuk segera diatasi begitu.
Apalagi bumbu-bumbu ini kan salah satu komoditas utama.
Yang memang kita kalau masak pasti pakai bumbu.
Begitu. Dan ini sangat dibutuhkan oleh masyarakat.
Maupun untuk bisa mengganti kerugian yang dialami oleh para pedagang ini.